Kejaksaan Negeri Kota Depok telah menerima surat penolakan kasasi dari Mahkamah Agung.
Dengan terdakwa kasus Undang-Undang ITE Buniani.
Pernyataan ini disampaikan langsung oleh Kepala Kejaksaan Negeri Kota Depok, Sufari.
Menurutnya, surat penolakan kasasi dari Mahkamah Agung telah diterima pihak kejaksaan sejak 5 hari yang lalu.
Sufari menegaskan eksekusi penahanan terhadap terdakwa Buniani sudah sesuai dengan prosedur dan KUHAP yang berlaku.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.